Minggu malam atau 6 hari setelah Lebaran, arus balik kendaraan di kawasan Nagreg hingga Cileunyi.
Yang datang dari arah Garut dan Tasikmalaya mengarah ke Bandung serta Jabodetabek lancar.
Bahkan menurut pihak kepolisian, dibanding pada Sabtu terjadi penurunan jumlah kendaraan yang melintas.
Di jalur selatan Kabupaten Bandung, Jawa.
Barat. Dibandingkan dengan kemarin, pantauan untuk masuk ke Cileunyi, gerbang tol Cileunyi ada mengalami penurunan.
Di waktu yang sama di jam 18.00 kemarin itu 31.000, sedangkan untuk hari ini baru 27.000.
Sementara itu, kepadatan kendaraan masih terjadi di gerbang tol Cikampek.
dari arah kabupaten bandung
Dari arah Cirebon menuju Jakarta.
Pada Minggu malam, 15 gardu utama dan 8 gardu satelit masih didesaki kendaraan yang didominasi mobil pribadi.
Kepadatan terjadi karena banyak pemudik yang baru kembali karena Senin sudah masuk kerja.
Arus balik di ruas Jalan Pantura, Kabupaten Karawang, Jawa Barat, Minggu sore terpantau padat merayap.
Kendaraan berplat nomor Jabodetabek dan Jawa mulai bergerak ke arah ibu kota Jakarta.
Petugas memprediksi volume kendaraan arus balik Lebaran ini akan terus meningkat mulai Minggu malam.

Adapun Wakil Kapolri Komjen Gatot Edi Pramono memastikan kelancaran arus balik di Jalan Tol Trans Jawa.
Ia pun menyebut rekayasa one way berhasil mengurai kepadatan pada arus balik ini.
One way, kemudian dari kilometer 66 sampai 47 dilaksanakan kontraflow dengan dua lajur, kemudian 47 sampai 28 dengan kontraflow. Sampai hari ini kita lihat masih cukup efektif untuk mengurai volume kendaraan yang masuk ke Jakarta. Ya.
Meski demikian, jajarannya akan terus mengamankan jalur hingga operasi ketupat berakhir.
Tim Liputan CNN Indonesia.